Manuver Partai Perindo yang akhirnya berlabuh memberi dukungan ke PDIP dalam mendukung Ganjar Pranowo sebagai bakal calon presiden 2024.
Dilatar belakangi atas komunikasi dan juga arahan yang diberikan oleh Presiden Joko Widodo.
Koresponden CNN Indonesia Ausirion Dholu memiliki informasi selengkapnya dari Ketua Harian DPP Partai Perindo, Tuan Guru Bajang Muhammad Zainul Majdi.
Hari ini Partai Perindo resmi mendeklarasikan dukungan kepada PDIP untuk mendukung Ganjar Pranowo dalam Pilpres 2024 yang akan datang.
Bagaimana terkait dengan gerakan yang dilakukan oleh Partai Perindo, karena kita mengingat dalam sejumlah kesempatan Partai Perindo dan Ketua Umumnya Hary Tanoesoedibjo.
Ini melakukan pertemuan dengan Prabowo Subianto, baca pres yang lainnya juga Airlangga Hartarto.
Saat ini saya sudah bersama dengan Ketua Harian dari DPP Partai Perindo, Pak Tuan Guru Bajang. Selamat siang, Pak Tuan.
Oke, Pak TGB, ini terkait dengan keputusan hari ini mendeklarasikan dukungan kepada PDIP.
Nah, ini bagaimana kalau kita lihat sejumlah manuver sudah dilakukan oleh Partai Perindo, tapi pada hari ini mendeklarasikan dukungan kepada PDIP. Ini bagaimana, Mas?
Ya, bagi Perindo itu seluruh partai politik kan mitra dalam membangun demokrasi yang sehat.
Jadi semua bersahabat, bersilaturahim. Tetapi pilihan politik Partai Perindo dalam Pilpres yang akan datang adalah bersama dengan PDI Perjuangan.
Jadi kita bersama-sama mengikhtiarkan ya.
Bapak Ganjar Pranowo sebagai Presiden Republik Indonesia yang ke-8.
Kenapa ini diambil? Tadi disampaikan oleh Bapak Hary Tanoesoedibjo juga beberapa sebabnya.
Dan sebenarnya kalau diperhatikan kita ini sebenarnya kan tetangga di Diponegoro.
Jadi kita ini punya koalisi Diponegoro gitu ya.
Koalisi Diponegoro itu kerjasama politik antara para tetangga di Diponegoro untuk mengusung Bapak Ganjar Pranowo.
Dan kenapa Mas Ganjar?
Karena kita melihat bahwa yang paling mungkin untuk
Membangun continuity ya, terhadap pencapaian-pencapaian Presiden Jokowi selama dua periode adalah Mas Ganjar Pranowo.
Termasuk juga satu hal yang menurut saya menjadi legacy dari Pak Jokowi adalah Indonesia sentris.
Bagaimana paradigma membangun itu adalah dari ujung ke ujung.
Tidak hanya terpusat pada satu daerah tertentu, tetapi Sabang, Merauke, Miangas, Pulau Rote.
Oke, nah tadi Anda sempat menyebutkan terkait dengan komitmen pembangunan berkelanjutan begitu.
Nah, tadi Pak Hari juga sempat menyebut.
Bahwa dengan Pak Prabowo itu bersahabat, begitu juga dengan Pak Erlangga.
Kita ingat juga bahwa dalam pertemuan dengan Pak Prabowo di rumahnya, Pak Prabowo sempat mengajak juga Pak Haritanu untuk berkoalisi bersama begitu.
Apakah kemudian keputusan ini tidak dilihat jika mungkin Pak Prabowo kurang ada komitmen untuk melanjutkan pembangunan atau seperti apa pada akhirnya berlabuh ke PDIP?
Tidak harus dimaknakan seperti itu.
Tetapi itulah hasil kajian objektif kami di Perindo.
Kita semua menghargai seluruh putra terbaik bangsa Pak Prabowo.
Bahkan juga ada Mas Anies, Mas Erlangga, semua ya.
Mereka itu adalah best brain dari bangsa ini.
Tetapi kan kita harus menetapkan satu keputusan.
Dan keputusan itu diambil dengan beragam pertimbangan yang sangat matang.
Karena itu kita bismillah bekerja sama untuk Pilpres, juga untuk Pileg, juga insya Allah untuk Pilkada, dan juga nanti di parlemen.
Karena bagi kami di Perindo memang seperti disampaikan Ketua Umum bahwa kita tidak punya energi untuk terus mencoba-coba.
Kita harus membangun sinkronitas kebijakan di seluruh tingkatan sehingga pembangunan bisa lebih cepat.
Pak TGB, ini meski partai politik memiliki kedaulatan untuk menentukan pilihan begitu.
Tapi kalau kita tanyakan terkait adakah memang bisikan ataupun instruksi yang diberikan oleh Pak Jokowi terkait dengan keputusan Perindo hari ini misalkan, Pak?
Saya pikir silaturahim apalagi kepada presiden ya.
Pasti ketua umum melakukan silaturahim.
Tetapi saya yakin betul ya bahwa.
Tidak ada intervensi apa pun ya.
Karena memang bukan karakter Pak Jokowi yang saya tahu juga kayak seperti itu ya.
Tetapi silaturahim, diskusi ya pasti ada.
Oke, diskusi pasti ada, tapi keputusan hari ini memang berlandaskan dengan strategi partai juga.
Ya, jadi berdasarkan kemaslahatan bangsa.
Kita perlu menjaga continuity tentu with improvement.
Satu hal yang ingin saya ketahui juga, ini juga publik pasti ingin mengetahui terkait dengan adakah usulan nama cawapres yang disampaikan kepada PDIP.
Apalagi kita mengingat dalam berbagai kerjasama misalkan dengan P3, kemarin PAN juga ke sini, itu membawa nama calon wakil presiden yang akan diusulkan dalam kerjasamanya nanti misalkan.
Dari Perindo sendiri ada nggak, Pak?
Itu mungkin lebih tepat ditanyakan kepada ketua umum.
Tetapi intinya adalah saya pikir anak-anak bangsa yang bisa menjadi pemimpin itu banyak.
Dan semakin banyak alternatif, semakin sehat demokrasi kita.
Terima kasih banyak informasinya, Pak.
TGB, selamat berkelanjutan kembali.
Sehat selalu, Pak.
Berikut informasi dari Ketua Harian DPP Partai Perindo, Tuan Guru Bajang, yang menyatakan bahwa keputusan untuk mendeklarasikan dukungan bersama dengan PDIP ini merupakan strategi partai.
Dan tentu tadi dia tidak menutup kemungkinan terkait dengan adanya komunikasi yang dilakukan oleh Presiden Jokowi terkait dengan keputusan hari ini.
Ausirion Dholu, Robin Kitt, Jakarta.